Ada maling, Pak De, ya Allah.
Bukan, bukan maling.
Udah, serahin diri kamu.
Pakde, sebenarnya ada yang Haikal mau omongin.
Ya udah, ngomong aja. Ada apa?
Aku dapet kuku.
Oh, dah sekarang ini.
Pejamkan mata kalian berdua.
Kalau udah ketemu omongannya.
Baru sampein ke Pakde.
Tapi Pakde, itu kuku.
Aku rasa ada yang aneh dari Haikal.
Sembunyi sesuatu gitu.
Jangan-jangan dia dapat rumah mewah itu lagi.
Uang ratusan juta.
Bisa kayak mendadak dong.
Kan kalau buat kita kan itu namanya.
Kita harus ganti bos.
Anak buah mata.
Dia bilang apa tuh?
Wah, kalau Haikal sampai dapat uang 50 juta dari kupon itu.
Pasti dia bakal jadi orang paling kaya di sini.
Haikal itu punya banyak banget kambing.
Kok kambing?
Kau pikir kupon itu bisa diubahkan menjadi kambing?
Kambing.
Kalau Haikal tuh bakal dapet.
Dapat hadiah besar-besaran.
Terus gimana dong, sob?
Ayo kita harus bergerak.
Udah, kita harus bergerak ke arah Butet.
Kuponnya kan sama Haikal.
Jadi yang harus diselidiki itu Haikal.
Waktu itu pas lagi belajar bahasa Arab.
Lupa ya kata kita baru.
Tunggu dulu, diam.
Kok kayak ada yang ngikutin kita ya?
Kucing tuh lewat meow.
Udah yuk jalan lagi.
Iya, kita baru melihat ibu di sini.
Perkenalkan, namo ambo Uni Upi.
Enggak.
Uni lagi nyiram tanaman.
Oh.
Wah.
Ternyata itu dot yang
Kapan mereka di sana?
Betul tidak, Kal?
Ya, anak-anaknya bajunya basah.
hmm itu namanya bayaran untuk anak anaknya
Bayaran untuk anak-anak yang suka jahilin atau isengin orang lain.
Kalau sini kan aman.
Kayaknya kalau di sini kal nggak aman deh kal.
Kan tidurnya depan-depanan, jadi aku bisa ngeliat.
oh iya betul
Kalau kayak gitu terus gimana?
Ayo, kalian sembunyi di mana kuburnya?
Kali ini pada ngapain sih nggak jelas.
Udah deh, jangan sok tahu.
Aku tuh gak suka tahu, tau gak?
tuh suka yang apa
Aku tuh suka ya tempe sama jengkol.
Hah, itu mah emang sungguh.
Lukman, kata Haikal tuh bukan tahu makanan, ngerti nggak?
Maaf ya teman-teman.
Betul tidak, Kang?
Eh, jangan pura-pura nggak tahu deh.

Jangan ambil kupon aku.
Alamak.
Kal.
jangan ambil kupon aku
jangan ambil kupon aku
Aman. Hei, hei, hei. Bangun, bangun.
Pada ngapain sih main di kolong? Ah, emang di kolong.
Ada kecoa lagi ngopi.
Keluar, keluar, keluar, keluar. Positi mau beres dulu. Ya Allah, kenapa sedih banget? Sakit.
Kepala aku.
Pasti ngomong alamak.
Wow, sungguh.
Terlalu.
Oh, gede banget.
Lucu.
Itu ngapa jidat pada benjol begitu, udah kayak opak. Opak? Tadi kita kepentok, sakit jadi benjol.
Salo ya Allah, tong. Mendingan ke UKS gidah. Ntar dikasih obat di sono. Mau. Oh, nanti kalau disuntik.
Meledak lagi. Gak mau, nanti kempes sendiri juga.
Na na na nina, Pade, makanannya Pade. Ya, tunggu sebentar. Makanannya.
Siapa nih? Siapa nih? Siapa nih? Ya suap. Ayo, ayo. Siapa nih? Pade, deh, Pade. Ada.
Maling, Pakde. Ya Allah. Siapa kamu? Maling ya? Bukan, bukan maling. Udah, serahin diri kamu.
Ko Uni Upia. Orang suruhannya udah Juki, Pak Juki, Herlino.
Kalau kita berbuat salah harus berani meminta maaf. Iya, Ustadz. Yaudah, karena semuanya udah selesai sekarang, Positi juga Pade.
Saya ini lapar dan haus. Coba tolong saya dipikirin makanan yang enak-enak sama minumannya teh hangat ya.
Pak Ustadz. Iya, Positi. Ini dia minyak buat Pak Ustadz yang mulia dan santun dan yang suka buang angin. Makan ubi mulu dong saya.
Mau diperiksa dulu, Ambo periksa.
Ini makanan ini dimakan sama santri juga tiap hari.
Tunggu saya periksa dulu.
Lah, diperiksa kudu dibawa.
Ini makan mie sampai dikokop.
Itu orang 2 minggu nggak makan kali ya.
Ini orang puasanya setahun kali ya, bukannya baru sekarang.
Gimana pun caranya kita harus ngambil tuh kupon.
Lukman? Kamu kenapa ketawa?
Itu suara gema atau ketawa Sobri sih?
Namanya.
Sungguh mengherankan.
Udah.
Bos Sobri mau berbicara.
Kuponnya itu.
Ngerti dong.
Sekarang kita beraksi.